Kebutuhan sapi untuk Hari Raya Kurban di Kota Semarang, Jawa Tengah.
Diperkirakan mencapai 8.500 ekor.
Namun saat ini baru ada 3.400 ekor hewan kurban.
Ada kekurangan sekitar 5.100 ekor.
Menurut Kepala Dinas Pertanian Kota Semarang, Jawa Tengah,
Hernowo Budi Luhur, Kamis siang.
Kekurangan tersebut dipenuhi dengan mendatangkan hewan dari luar daerah.
Seperti dari Pati, Rembang, Blora, Kendal, dan Kabupaten Semarang.
Masalahnya, kota-kota tersebut saat ini masuk wilayah merah penyakit mulut dan kuku.
Karena itu dinas akan memperketat lalu lintas hewan kurban.
Dinas hanya mengizinkan masuk ternak yang mengantongi surat keterangan kesehatan hewan SKKH.
Ketersediaan kita itu untuk sapi dan kerbau itu kurang lebih hanya sekitar 1.380-an.
Kambing dan domba kita.
Sehingga kita masih ada kekurangan.
Nah, kekurangan kita untuk sapi itu kurang lebih ada.
Dan kambing dan domba kita sekitar 4.300-an.
Tidak hanya pemerintah daerah.
Pedagang juga kesulitan memenuhi stok hewan kurban.
Karena penyebaran penyakit mulut dan kuku.
Biasanya sebulan sebelum Hari Raya Kurban.
Jamaludin, seorang pedagang kambing, sudah mengumpulkan 500 ekor kambing.
Tapi saat ini dia baru bisa mengumpulkan separuhnya.
Karena sejumlah pasar hewan tutup dan pasokan ternak menyusut.
Kita terpaksa harus ke pasar.
Kan dapatnya sedikit dan susah.
Karena jualannya di jalan dan di kebun orang, bukan di pasar.
Kota Semarang termasuk wilayah merah penyakit mulut dan kuku.
Ada 386 hewan yang terinfeksi penyakit mulut dan kuku di Kota Semarang.
Sebanyak 16 ekor ternak sudah dipotong paksa dan 11 ekor mati.
Danang Cahyo, Semarang, Jawa Tengah.